Soundbites of the Week pada pekan ini kita awali dengan kelanjutan kasus hukum yang sempat menghebohkan negeri.
Yang mana kasus penganiayaan merembet jauh hingga ke kasus korupsi.
Nah, kalau ingat tentunya pasti ingat ya, drama Mario Dandy dan Rafael Alun. Nah,
Kini bapak dan anak ini dua-duanya mendekam di Hotel Prodeo.
Nah, kalau kasus anaknya, bapaknya saat ini kasusnya masih bergulir dan kalau anaknya sudah masuk vonis.
Mario sudah dinyatakan oleh majelis hakim terbukti bersalah dan mendapatkan vonis maksimal.
Tuntutan dari tuntutan yaitu 12 tahun penjara dan juga divonis harus membayar restitusi.
Kepada korban David Ozora sebesar 25 miliar rupiah. Mengadili, menyatakan terdakwa Mario Dandy Satriyo alias Dandi telah terbukti secara sah.
Meyakinkan bersalah melakukan tindak pidana melakukan penganiayaan berat dengan rencana terlebih dahulu. Dua, menjatuhkan pidana penjara oleh karena itu kepada terdakwa Mario Dandy Satriyo alias Dandi dengan pidana penjara selama 12 tahun. Membebankan, lima, membebankan terdakwa Mario Dandy Satriyo alias Dandi membayar restitusi kepada anak korban Cristalino David Ozora.
Alias Faring sebesar Rp25.150.161.900.
Nah, yang menariknya pada sidang kemarin selain memperhatikan, mendengarkan
Vonis yang dibacakan oleh majelis hakim sebenarnya kepikiran sama yang tadi ada nih.
Sekelebat apa ya yang dipikirin sama dirasain sama Mario sampai bisa tetap tenang.
Tetap cool, terus sempat ada terlihat senyum sopan kayak gitu ya kan.
Padahal habis divonis 12 tahun penjara, bayar restitusi 25 miliar rupiah.
Soalnya temennya Shane Lukas yang sidangnya ini sebelumnya juga udah divonis 5 tahun penjara.
Bayar restitusinya 15 miliar rupiah.
Waktu penjara lebih pendek, restitusinya lebih sedikit, tapi Shane ini sempat tertangkap kamera menangis gitu.
Emang luar biasa sih ketegaran dari Mario Dandy ini. Semoga nanti habis dihukum bisa menyesali perbuatannya ya.
Jadi ketegarannya itu justru berbuah manis lah di masa depannya nanti.
Nah, selanjutnya ini masih dari kasus hukum, namun yang kali ini korupsi.
Bukan, bukan bapaknya Mario.
Agak beda yang ini nih.
Bukan karena beda kasusnya, tapi karena yang ini digadang-gadang.
Ada unsur-unsur politiknya di belakangnya.
Nah, jadinya Ketua Umum PKB yang juga sekaligus bakal calon wakil presidennya Anies Baswedan.
Muhaimin Iskandar diperiksa sama lembaga anti rasuah KPK sebagai saksi.
Saksi kasus dugaan korupsi di Kementerian Ketenagakerjaan.
Menurut KPK sih kronologi kasus ini naik ke penyidikan itu sebenarnya udah sejak 2 bulan yang lalu.
Namun yang jadi pertanyaan gitu ya, timbul pertanyaan, kok ya bisa ya?
Padahal kan kasusnya udah dari 2 bulan yang lalu.
Tapi kok jadwal pemeriksaannya Caimin ini justru usai deklarasi cawapres?
Saya membantu KPK untuk menuntaskan penyelesaian kasus korupsi di Kementerian Ketenagakerjaan dan Transmigrasi tahun 2000.
Belas. Beliau diperiksa sebagai saksi terkait dengan dugaan tindak pidana korupsi yang dilakukan oleh tiga orang tersangka di Kementerian Tenaga Kerja. Saya kira itu. Katanya.
Nuansa politiknya sangat kuat, Pak.
dan pemeriksaan caimin ini
Tadi sudah saya jelaskan.
Apa yang dilakukan oleh KPK adalah proses hukum.
Nah, udah jelas ya dijawab langsung loh sama Ketua KPK.
KPK itu mengusut kasus hukum terlebih korupsi.
Kan harus ada buktinya.
Cari buktinya itu nggak semudah yang dibayangkan.
Di garis bawahi ya, bukan kasus politik.
Eh, bentar deh.
Emang politik ada kasusnya ya?
Nah, yang terakhir nih dari peristiwa politik.
Kalau ini beneran peristiwa politik.
Anak Presiden Republik Indonesia keempat Yenny Wahid ini sowan ke rumah Ketua Umum Gerindra.
Sekaligus bakal calon Presiden Prabowo Subianto.
Kata Mbak Yeni, Prabowo ini cocok untuk menjadi Presiden Republik Indonesia mendatang.
Nah, apakah ini pertanda ya dukungannya Gus Durian untuk Prabowo?
Pemimpin yang akan memimpin Indonesia ke depan harus mengerti.
Dinamika geopolitik.
Orang yang harus punya kemampuan strategic thinking.
Nah, saya rasa orang seperti Pak Prabowo ini punya kemampuan seperti itu.
Maka saya terakhir ya.
Untuk bacawa Pak Prabowo, saya berharap bahwa itu nanti menjadi representasi anak muda.
Karena kita butuh itu.
Anak-anak muda terwakili suaranya.
Jadi kita harapkan Pak Prabowo, siapa pun.
Cawapres yang dipilih bisa mewakili anak muda.
Kriteria dulu, perkara nanti garis tangannya siapa yang jadi itu lain urusan.
Kriteria dulu bahwa harus mewakili anak muda.
Erick Thohir, Gibran Rakabuming Raka.
Itu tadi yang disebut sama Pak Prabowo, dua-duanya masih muda.
dari catatan erick thohir itu kelahiran tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Usianya berarti tahun ini 53 tahun.
Sedangkan Gibran kelahiran tahun 19.
Umurnya pada tahun ini 35 tahun.
Tapi sejauh ini peraturan untuk ambang batas usia.
Siapa saja yang bisa mencalonkan diri sebagai cawapres.
Ambang batasnya masih di usia 40 tahun.
Berarti kalau di antara dua tadi yang disebut, baru Pak Erick aja nih yang masuk ambang batas itu.
Cuma ya nggak tahu ya kalau nanti ada perubahan.